Yasona Lauli kini resmi dilantik menjadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat periode 2019.
Mantan Menteri Hukum dan HAM di Kabinet Kerja Jokowi JK ini mengaku siap mengemban amanah rakyat Indonesia.
Yasona siap ditugaskan di komisi mana pun, namun ia mengatakan biasanya bekerja di Komisi 3 DPR yang membidangi urusan hukum, HAM, dan keamanan.
Mulai hari ini saya menjadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Anggota MPR sudah dilantik merasa kembali ke khitoh, kembali ke asal ya sebagai anggota parlemen.
Mudah-mudahan bisa amanah ya, meneruskan pekerjaan-pekerjaan sebagai anggota DPR maupun sebagai anggota majelis.
Saya ucapkan terima kasih kepada pemilih saya dari daerah pemilihan 1 Sumatera Utara yang memberikan kepercayaan kepada saya untuk mewakili mereka.